Halo, good morning. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk berwisata liburan ala musim dingin. Nih di wahana dengan konsep salju seperti ini cocok nih untuk wisata bersama.
Dengan keluarga. Kali ini saya akan berwisata bersama keponakan saya. Kita akan menjajal.
Wahana apa saja yang ada di tempat ini. Yuk, main yuk. Oke, hoi.
Wah, suasananya seperti di Jepang ya. Saat musim libur, untuk dapat berlibur dalam ruangan bersalju.
Ini Anda perlu membayar tiket masuk Rp300.000 per orang. Tiket sudah termasuk sepatu boot ya.
Taman bermain yang berlokasi di Bintaro, Tangerang Selatan ini memiliki 6 wahana permainan salju.
Snow Tube. Saya pilih double tube yang bisa dijajal dengan si kecil nih. Wahana ini
Menawarkan sensasi meluncur dengan kemiringan 30 derajat sepanjang
Area Snowdrop, kita bisa merasakan sensasi hujan salju.
Meskipun begitu, salju di sini masih bisa dibentuk dengan tangan seperti ini.
Mau bikin apa kalau datang ke sini?
Meski dipenuhi salju buatan, sirkulasi udaranya tetap aman kok.
Untuk salad ini kita terbuat dari air dan garam.
Untuk sirkulasinya tentunya sangat bagus ya, sesuai dengan aturan AMDAL.
Kita juga di sini menghirup udaranya tetap segar.
Wah, keren banget sih main skinya.
Saya juga tertantang buat mencoba main ski seperti Santa.
Pertama, sewa dulu peralatannya.
Kalau yang sudah terlatih tampak mudah ya.
Tapi bagi saya yang baru pertama
Kali mencoba.
Jadi harus seimbang, tangan harus kuat.
Sekarang ini penopangnya.
Selama libur Natal, ada Sinterklas yang menghibur pengunjung.
Ada juga maskot lain seperti penguin, mamot, hingga beruang kutub.
Yuk, joget dulu.
Aku ngajak anak-anak ke sini dibanding jauh-jauh ke luar negeri kan mahal.
Dingin, enak sih buat ngajak anak-anak libur sekolah aja.
Ngasih waktu luang.

Bagi Anda yang hendak berlibur ke tempat ini,
Ada tips nih.
Wih, dingin banget.
Jadi buat Anda yang mau liburan di sini,
Karena suhu udara di sini 6 sampai 10 derajat Celcius.
Pastikan Anda menggunakan jaket ataupun pakaian yang bisa menghangatkan tubuh Anda.
Dan sarung tangan itu wajib.
Main lagi yuk.
Objek wisata ini buka setiap hari pukul 10 pagi hingga 6 sore.
Puas-puasin main saljunya ya, karena waktu bermain dibatasi.
Masih di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Kedai yang satu ini cocok bagi Anda penggemar masakan Korea.
Kalau Anda gemar nonton drama Korea,
Kerap ada adegan di mana tokohnya itu makan dengan latar warung tenda.
Seperti ini nih, ini saya mau makan di warung tenda.
Kalau di Korea ini namanya pojangmacha tuh, udah antri.
Kedai ini nyaris tak pernah sepi pelanggan.
Karena tempatnya unik, makanannya juga unik.
Jadi berasa kayak di drakor sih kalau makan di sini gitu.
Kedai yang eksis sejak 26 Agustus 2022 ini.
Memang banyak didatangi penggemar drama Korea.
Agar pelanggan tak lama mengantre, pengelola membatasi waktu makan.
Sistem kita tetap buka WTC dari 2.30 ya.
Kita juga sistemnya di sini makan itu estimasi 1 jam.
Iya, jadi setelah 1 jam dia bisa bergantian atau rollingan.
Sama customer yang lain.
Kedai ini menjual 15 menu makanan dan 10 minuman.
Semuanya khas Korea.
Ciri khas makan di restoran Korea ini nih, masak sendiri di meja.
Potongan gurita ditumis dengan sayur.
Lalu disiram dengan gochujang, saus pedas khas Korea.
Konon menu ini itu diperkenalkan pertama kali oleh seorang pemilik restoran.
di korea selatan tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Nama kawasannya itu Mugyo-dong Seoul ya.
Dan sekarang kawasan Mugedong ini dikenal sebagai
Pusat kuliner atau penjualan menu ini, Nakji Bokkeum.
Nakji Bokkeum mantap disantap selagi hangat.
Menu ini pas bagi Anda penggemar gurita.
Teksturnya yang kenyal siap memanjakan lidah Anda.
Lanjut ke sajian berikutnya, dakbal.
Dalam bahasa Korea, dak berarti ayam dan bal adalah kaki.
Ya, berbahan kaki ayam tanpa tulang, sajian ini dimasak dengan cara yang sama.
Tumis dengan bumbu, lalu tambahkan saus.
Aromanya sedap.
Namanya juga ceker ayam ya, teksturnya kenyal.
Saya sampai ketagihan makannya.
Makan masakan Korea belum sah nih kalau belum minum ini, soju.
Tenang saja, soju yang ini nggak pahit kok.
Jadi nggak usah khawatir mabuk karena kandungan alkoholnya 0.
Yang ini manis ya, ada sodanya sedikit.
Beda banget sama soju yang beralkohol yang saya pernah minum di Korea ya.
Tapi ini enak.
Kedai ini buka jam 3 sore sampai 10 malam pada hari biasa.
Sementara akhir pekan tutup jam 12.
Jalan-jalan bermain salju ala Jepang sudah, makan masakan Korea juga sudah.
Bisa seru tanpa harus keluar negeri.
Sampai bertemu di Weekend Getaway selanjutnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Tangerang Selatan, Banten.